Inilah Tamaji, pengrajin sepatu kulit brand lokal di Dusun Jambe, Desa Baujeng, Kecamatan Beji, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Kerajinan sepatu kulit ini merupakan usaha warisan dari orang tua yang telah berdiri sejak 2013 silam.
Diterpa pandemi COVID-19, usaha ini sempat meredup.
Hingga akhirnya Tamaji mencoba berinovasi menciptakan model sepatu yang lebih beragam.
Mulai dari boots, sneakers, hingga sepatu model terbaru yang sedang ngetrend di pasaran.
Tamaji juga memanfaatkan bermacam bahan, mulai dari kulit buk, sintetis, hingga kanvas.
Selain itu, ia juga memperluas pangsa pasar dengan pemasaran melalui online.
Dan semua upayanya ini akhirnya berbuah manis.
Alhamdulillah masih bisa berjalan terus, continue sih.
Untuk pengirimannya ke mana aja?
Untuk pengirimannya online, Mas.
Ke Makassar ada, ke Lombok juga, sama Tangerang.
Infonya dari IG, kebetulan pas scroll-scroll gitu ada gambar sepatu ini, tertarik, tanya-tanya, kemudian jadi beli di sini gitu.
Untuk harganya, Mbak, dibandingkan dengan yang lain gimana?
Harga lumayan terjangkau, sesuai sama kualitasnya.
Sepatu buatan tangan Tamaji ini dijual dengan harga beragam.
Mulai dari Rp50.000 hingga Rp500.000 tergantung model sepatunya.